Amerika Serikat meluncurkan ratusan rudal Tomahawk pada pusat persenjataan Suriah di Damaskus.
Dan berikut karakteristik rudal Tomahawk.
Rudal Tomahawk memiliki jangkauan 1.250 hingga 2.500 km.
Dan memiliki kecepatan hingga 880 km per jam.
Tomahawk pertama kali diluncurkan saat Perang Teluk pada 1991 silam.
Daya ledak satu rudal Tomahawk membawa kurang lebih 1.000 pound atau 450 kg hulu ledak.
Rudal Tomahawk dapat diluncurkan dari laut dan terbang dekat dengan bumi untuk menghindari radar.